Buka. Bapak-bapak sekalian yang ex Mahid tidak punya kesalahan apa pun kepada negara.
Dan saudara, Bapak, Ibu dipersilahkan nanti menikmati atau menggunakan fasilitas sebagai warga negara.
Atau orang ex warga negara yang ingin menjadi warga negara kembali.